Tim Gabungan Independen Mencari Fakta atau TGIPF merekomendasikan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan atau Iwan Bule.
Serta Komite Eksekutif PSSI mundur dari jabatannya sebagai bentuk pertanggungjawaban moral.
Atas tragedi Kanjuruhan yang menelan korban 132 jiwa.
Namun hingga kini rekomendasi masih hanya menjadi sebuah rekomendasi.
Belum ada kelanjutan, bahkan sejumlah pihak mendesak Presiden agar segera mengambil tindakan.
Atas perbaikan sistem pesepak bolaan di tanah air.
Benarkah rekomendasi ini tak dihiraukan oleh PSSI atau sudah adakah respon lanjutan yang diterima oleh TGIPF?
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah tergabung bersama kami.
Koordinator Save Our Soccer yang juga anggota dari TGIPF Akmal Marhali.
Selamat malam Mas Bram, salam sepak bola.
Salam sepak bola, salam sehat, Mas Akmal.
Dan kami juga sudah menghubungi pihak PSSI untuk bisa bergabung bersama kami dalam dialog sore ini.
Namun hingga kini PSSI belum respon undangan kami.
Baik, langsung saja Mas Akmal, kita tahu kemudian ada paling tidak 5 rekomendasi yang sudah dikeluarkan PSSI.
Hingga saat ini apa respon yang sudah diterima?
Adakah kemudian komitmen langkah konkret dari rekomendasi yang diberikan TGIPF kepada Presiden ini?
Ya, kalau bicara rekomendasi, PSSI itu paling banyak dapat rekomendasinya 12 poin untuk PSSI.
Dalam jumlah beragam, tapi tidak lebih banyak dari PSSI.
Kalau sejauh ini hasil rekomendasi TGPF sebenarnya sudah direspon oleh sejumlah pihak ya.
Di mana misalnya Menteri Kesehatan juga sudah, Kementerian Kesehatan sudah bergerak.
Kementerian Sosial sudah bergerak, Kementerian PUPR sudah bergerak, Menko PMK sudah bergerak.
Termasuk di dalamnya adalah polisi yang juga sudah melaksanakan sejumlah rekomendasi yang diberikan oleh TGIPF.
Bahkan besok akan dilakukan rekonstruksi.
Kasus Kanjuruhan di Jawa Timur, dalam hal ini di Mapolda Metro Jaya.
Bahkan polisi sudah memanggil 29 saksi kasus Kanjuruhan untuk dimintai keterangan.
Dan tentunya diharapkan bisa memperluas atau membuka kasus ini menjadi lebih luas lagi.
Sehingga banyak lagi yang kemudian bisa terjerat kasus hukum.
Hanya PSSI yang masih mencari alasan gitu kan untuk menjalankan rekomendasi yang.
Bahkan PSSI menurut saya offside ketika tiba-tiba membentuk yang dibilang tim transformasi.
Bersama dengan sejumlah kementerian bersama FIFA dan AFC pada 13 Oktober lalu di Hotel Fairmont.
Padahal baru malam ini atau baru hari ini Presiden Jokowi bertemu dengan Gianni Infantino.
Ini kan gaya-gaya PSSI curi star ini yang kemudian mungkin ya dalam tanda kutip membuat pemerintah akhirnya geram.
Sepertinya, sehingga kemudian pertemuan dengan Gianni Infantino salah satu poin pentingnya adalah meninjau kembali pemangku kepentingan sepak bola Indonesia.
Ini sebenarnya sudah jelas yang dimaksud pemangku kepentingan sepak bola Indonesia ya PSSI.
Baik, ini sebelum kita bahas jauh ke soal meninjau.
Tadi Anda menyebutkan bahwa seakan-akan PSSI mencuri start dengan membuat semacam tim transformasi.
Apakah kemudian Anda dan juga TGPF jangan-jangan melihat ini kemudian hanya klaim saja begitu dari PSSI untuk kemudian
Paling tidak menyelamatkan muka.
Dari rekomendasi yang TGIPF buat begitu, Mas Akmal?
Ya, saya melihat PSSI tidak cerdas dalam merespon kasus tragedi Kanjuruhan ini.
Terlalu banyak alasan-alasan yang dimunculkan yang pada gilirannya akhirnya membuat posisi PSSI terdesak.
Harusnya bidang media PSSI atau bidang komunikasi PSSI mengarahkan para pengurus PSSI ini untuk berbicara ke publik soal solusi. Gitu.
Apa yang akan dilakukan ke depan.
Langkah-langkah apa yang harus.
Dilakukan pemenahan terkait misalnya meninggalnya supporter, bagaimana regulasi ke depan supporter dan sebagainya.
Langkah-langkah progresif itu sebenarnya yang dibutuhkan.
Tapi PSSI lebih banyak mencari alasan gitu seperti judul lagu.
Berbicara bahkan ketika bertemu dengan tim pencari fakta dalam kesempatan di kantor Menko Polhukam.
PSSI langsung menggelar strategi Catenaccio, pertahanan Grendel.
Yang menyatakan bahwa PSSI tidak bertanggung jawab terhadap kasus ini.
Keamanan dan keselamatan pasal 3, kemudian PSSI juga tidak bisa diintervensi.
Padahal ketika dipanggil oleh tim pencari fakta harusnya PSSI bisa menyampaikan program-programnya untuk melakukan pembenahan sepak bola.
Nah ini yang kemudian membuat masyarakat mulai juga geram yang akhirnya muncul petisi PSSI mundur gitu kan.
Nah, hal hal yang semacam ini yang kemudian menurut saya adalah yang tidak produktif dilakukan oleh PSSI, termasuk mencuri star, membuat tim transformasi.
Sementara tidak ada personalianya.
Harusnya ketika kemudian diumumkan tim transformasi ada personalianya, ada orang-orang yang ditunjuk, ini kan tidak ada.
Nah, ini yang kemudian membuat situasi bola kita menjadi tidak jelas di tangan PSSI.
Padahal harusnya PSSI bisa menerjemahkan semua rekomendasi tim pencari fakta.
Baik, kalau Anda kemudian katakan bahwa tadi kemudian akhirnya komunitas supporter sudah mulai bereaksi pula.
Paling tidak kita tahu Komisi 10 juga akhirnya bereaksi bahwa mendesak rekomendasi tidak hanya kemudian menjadi.
Paperwork begitu yang kemudian tidak ditanggapi.
Bagaimana kemudian jika nanti PSSI memang sikapnya tidak berubah, tidak menghiraukan rekomendasi yang kemudian TGIPF berikan?
Padahal paling tidak dua, kalau tidak salah dari 5 poin ini merekomendasikan agar ada mundurnya ketua maupun ada KLB segera dilakukan.
Seperti apa, Mas Akmal?
Ya, dalam pertemuan saat kita menyerahkan rekomendasi kepada Presiden.
presiden juga menyerahkan
Sampaikan Pak, kata Pak Presiden adalah ketika menerima laporan dari Pak Mahfud.
Kita usut tuntas semuanya.
Semua pihak harus apa namanya yang terlibat, yang kemudian terindikasi melakukan sanksi pidana harus disanksi pidana.
Kemudian yang sanksi perdata silakan diperdatakan, yang kode etik silakan sanksi kode etik.
Kenapa? Karena nanti dianggap intervensi dan sebagainya.
Karena itu salah satu rekomendasi disebutkan.
Adalah pemerintah tidak bisa intervensi.
Pemerintah hanya menganjurkan secara moral pengurus PSSI untuk mengundurkan diri, ketua dan juga seluruh eksnya.
Nah, ketika semuanya mengundurkan diri secara moral sebagai bagian dari tanggung jawab moral tentunya karena.
Solus populi suprema lex esto, keselamatan masyarakat adalah hukum tertinggi.
Kalau kemudian dilakukan itu semua, maka ada kekosongan kekuasaan atau vacuum of power.
Karena itu harus digelar kongres luar biasa secepatnya.
Yang ini dilakukan oleh para pemilik suara.
Jadi bola saat ini sejatinya ada di pemilik suara.
Kalau pemilik suara ingin cepat sepak bola kita bisa bergulir kembali dan juga bisa apa namanya bisa ada regulasi-regulasi baru yang ditetapkan.
Maka pilihannya para pemilik suara ini bisa menggulirkan mosi tidak percaya misalnya kepada pengurus PSSI.
Dan kemudian mendorong untuk digelarnya KLB.
Ini semua kan hak dari para pemilik suara.
Jadi kita tidak punya hak untuk melakukan.
Itu nanti dianggap intervensi.
Tapi setelah ada pembicaraan dengan Gianni Infantino hari ini, saya pikir akan ada sedikit perubahan ya.
Perubahan pola pikir dalam memberikan tekanan kepada PSSI untuk menjalankan hasil-hasil rekomendasi dari tim pencari fakta.
Baik, ini cukup menarik juga bahwa tidak hanya kita tapi juga kemudian ini perhatian masyarakat.
Bagaimana kemudian pertemuan dari Infantino dengan Presiden Joko Widodo ini seakan-akan menjadi titik terang begitu, angin segar.
Apa yang kemudian bisa Anda lihat dari, apa trennya yang kemudian Anda lihat dari pertemuan FIFA dan juga Presiden sebagai wakil pemerintah ini, Mas Akmal?
Ini sebenarnya gambaran yang sangat jelas bahwa sejatinya FIFA itu butuh pemerintah.
Sepak bola itu pemerintah yang selama ini digaungkan oleh PSSI, ada jarak antara pemerintah dengan federasi sepak bola gitu kan.
Pemerintah tidak boleh ikut campur, nanti intervensi dan sebagainya.
Tapi faktanya hari ini ada kemesraan.
Antara Presiden Jokowi dengan Gianni Infantino menggambarkan bahwa sejatinya FIFA dan pemerintah itu saling membutuhkan.
Nah, ini yang membedakan antara Gianni Infantino dengan Blatter, pemimpin FIFA sebelumnya yang sangat otoriter.
Bahkan merasa bahwa FIFA adalah negara yang tidak boleh diusik oleh negara mana pun.
Tapi Gianni Infantino ini sangat akomodatif sekali.
Bahkan ketika saya menyampaikan hal ini kepada presiden, presiden juga menyatakan bahwa harusnya Indonesia ini dihukum.
Hukum 10 tahun ketika kasus Kanjuruhan terjadi.
Tapi kemudian karena kita memberikan pesan kepada Gianni Infantino akan melakukan langkah-langkah tepat dan cepat untuk melakukan perbaikan.
Akhirnya sanksi itu ditunda atau dihentikan atau tidak jadi dijatuhkan.
Kan itu ada di suratnya FIFA kepada Presiden Jokowi.
Karena itu sekarang kan momentum yang tepat ketika Gianni Infantino tadi menyampaikan bahwa perlu adanya langkah-langkah konkret.
Untuk pembenahan sepak bola Indonesia.
Utamanya menjadikan sepak bola ini tempat kegembiraan dan kebahagiaan.
Utamanya pula bagaimana membuat supporter ini aman dan selamat ketika menyaksikan pertandingan sepak bola.
Ini inti yang kemudian akan dijalankan oleh pemerintah dan FIFA dalam rangka transformasi.
Tapi inti dari semua ini hanya bisa dilakukan kalau kemudian ada perubahan di struktural PSSI-nya tentunya.
Mas Akmal, ini kemudian menarik kalau.
Kita dari tadi membahaskan kita menggunakan frasa pembenahan, transformasi, rasanya terlalu general begitu.
Tapi kalau Anda melihat kemudian dari kalimat transformasi stakeholder sepak bola Indonesia.
Arahnya akan ke mana FIFA dan juga pemerintah nanti? Anda membacanya seperti apa?
Saya pikir kita banyak belajar ya dari Inggris kejadiannya, kejadian tragedi Hillsborough.
Dari situ mungkin bisa diambil sebagai rujukan atau referensi kita untuk melakukan pembenahan di sistem sepak bola.

Di mana regulasi-regulasi yang ada sejauh ini kan hanya jadi kitab suci di Indonesia ini atau di federasi kita.
Tidak kemudian dijalankan di level bawah.
Nah, ini ke depan semuanya harus benar-benar tersosialisasi sehingga seluruh elemen bertanggung jawab terhadap regulasi yang ada.
Sehingga tidak ada lempar lagi, lempar tanggung jawab seperti saat ini di mana tragedi Kanjuruhan yang sekarang total sudah menewaskan.
Hari ini meninggal dunia, ini akan menjadi apa ya? Menjadi batu loncatan baru bahwa.
Sebenarnya problem utama sepak bola kita ini adalah lemahnya dalam penegakan aturan.
Dalam kesempatan bertemu dengan Pak Presiden Jokowi ketika menyerahkan hasil investigasi.
Saya menyampaikan bahwa masalah sepak bola Indonesia itu ada pada akarnya.
Selama akarnya ini tidak dicabut akar masalahnya, maka masalah itu akan selalu tumbuh, tumbuh, dan tumbuh setiap saat.
Karena itu akar masalahnya harus dibenahi. Apa akar masalahnya? Ya manajemen, SDM.
Termasuk di dalamnya penegakan regulasi-regulasi yang sudah dibuat.
Nah, kalau kemudian ini bisa dilakukan, ke depan sepak bola kita akan menghadapi lembaran baru.
Peradaban baru yang lebih baik.
Misal dibentuk salah satunya adalah sinkronisasi regulasi FIFA dengan regulasi kepolisian untuk pengamanan.
Kemudian dibuat regulasi supporter, dibuat regulasi kelayakan stadion.
Di mana setiap tiket penonton itu ada asuransi buat penontonnya.
Nah, kalau ini dilakukan, termasuk di dalamnya adalah memberikan sanksi tegas, jelas.
Dan juga tidak pandang bulu kepada para pelaku anarkisme dan vandalisme yang sampai mengorbankan jiwa.
Misalnya klub yang bertanding kemudian ada yang meninggal dunia.
Maka disanksi degradasi misalnya dari Liga 1 ke Liga 2.
Kalau kemudian yang korbannya banyak, bisa jadi misalnya dicoret dari keanggotaan PSSI.
Nah, kalau ini diberlakukan.
Yakin yakinnya supporter itu akan patuh terhadap aturan yang ada.
Karena supporter pastinya tidak mau klubnya terdegradasi.
Baik, artinya kemudian membenahi dari masalah akar yang harapannya ini akan secara simultan akan kemudian terbenahi begitu ya.
Ini pertanyaannya kemudian, apakah kemudian kehadiran FIFA, komitmen FIFA untuk transformasi dunia sepak bola Indonesia.
Ini bisa menjadi medium begitu paling tidak untuk menjalankan hasil investigasi maupun rekomendasi dari TGUPF?
Ya, betul sekali, apalagi saat ini FIFA kan akan berkantor di Indonesia selama 1 tahun untuk mempersiapkan rencana perhelatan Piala Dunia U20.
Ini momen tepat sebenarnya buat sepak bola Indonesia berbenah.
Apalagi misalnya dalam konteks negara kita punya Impres nomor 3 tahun 2019.
Percepatan pembangunan sepak bola nasional.
Kita juga punya Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022 tentang keolahragaan.
Di antaranya di dalamnya.
Mencakup soal supporter dan hak kewajiban supporter dan lainnya.
Nah, ini kemudian kan bisa dalam pengawasan FIFA semuanya bisa digerakkan untuk melakukan perbaikan di berbagai sektor.
Salah satunya misalnya ada rencana bahkan Stadion Kanjuruhan dirobohkan untuk dibuat stadion baru dengan standar FIFA.
Nah, ini kan akan ada pengawasan dari FIFA, termasuk misalnya stadion-stadion di setiap daerah yang akan dibangun oleh pemerintah daerah.
Kesempatannya saat ini adalah ketika dibangun akan mendapatkan.
Peninjauan langsung dari FIFA dan pastinya standarnya akan ditentukan oleh FIFA.
Nah, ini akan menjadi apa ya?
Milestone atau batu loncatan untuk perbaikan sepak bola kita.
Selain tentunya bagaimana memberikan edukasi dan sosialisasi kepada seluruh stakeholder sepak bola.
Bahwa sepak bola sejatinya adalah hiburan bukan kuburan.
Baik, Mas Akmal terakhir.
Berarti artinya menurut Anda arahnya akan kemudian supervisi langsung dari FIFA.
Yang kemudian mau tidak mau peran dari stakeholder sepak bola Indonesia.
Akan kemudian diawasi atau jangan-jangan kemudian diambil alih begitu Anda melihatnya?
Terakhir Mas, singkat saja.
Saya sih melihat bahwa FIFA akan mengajak semua stakeholder sepak bola kita untuk berubah.
Karena potensi sepak bola kita ini besar, 250 juta jiwa dengan penggemar sepak bola yang sangat luar biasa.
Dengan bakat-bakat yang luar biasa, sejatinya sepak bola kita ini bisa berbenah.
Dan punya potensi untuk berprestasi ke depannya.
Ini yang kemudian melihat FIFA melihat bahwa potensi ini harus dikembangkan.
Indonesia itu seperti Brazil, potensinya sangat luar biasa, animonya sangat luar biasa.
Tapi pengelolaannya yang tidak, apa namanya, kurang bagus.
Ini yang membuat sepak bola kita jalan di tempat dan tidak banyak memberikan prestasi.
Kita muncul ke dunia adalah dibicarakan dunia masalahnya.
Nah, ke depan kita dibicarakan dunia karena prestasinya, itu yang mungkin menjadi harapan FIFA bersama dengan pemerintah ke depan.
Baik, artinya potensi sudah ada, tinggal kemudian manajemen dan pengaturannya.
yang kemudian diperoleh
Dibenahi dan menjadi PR kita bersama tentunya.
Terima kasih atas waktu Anda, Koordinator Save Our Soccer yang juga anggota TGUPF.
Akmal Marhali telah bergabung sama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih, Mas, salam sehat selalu.